Kemeriahan perayaan Idul Fitri di era pandemi ini.
Menuntut warga untuk menggali kreativitas.
Salah satunya dengan menggunakan kamera drone.
Yang menangkap suasana perayaan Lebaran warga.
Perumahan Anyelir Indah 3, Depok, Jawa Barat.
Dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Warga yang biasanya setiap Lebaran berkunjung ke tetangga,
Kali ini hanya berdiri di depan rumah masing-masing.
Dengan tetap memakai masker.
Tak hanya itu, warga ini turut membawa poster.
Dengan tulisan berbagai ucapan selamat Lebaran.
Tentunya tidak ketinggalan panganan Lebaran.
Yang disajikan di meja yang diletakkan di luar rumah.
Semua tetap dalam suasana hangat di hari Nan Fitri.
Dan semua diabadikan dengan drone.
Yang seakan mewakili kebersamaan warga.
Meski tak bisa berjabat tangan untuk meminta maaf.
Yudi Yudawan, Depok, Jawa Barat.